Berencana akan tampil di seluruh seri balap Moto2 musim depan.
Mandalika Racing Team Indonesia secara resmi diluncurkan di Jakarta.
Indonesia juga berharap di balap MotoGP musim depan.
Sirkuit Mandalika di Lombok, NTB dapat menjadi tuan rumah di salah satu seri balapan.
Dalam acara yang digelar di kawasan Kemang, Senin malam,
Mandalika Racing Team Indonesia memperlihatkan livery motor.
Yang rencananya akan digunakan musim depan.
Turun di kelas Moto2, Dimas Ekky akan menjadi salah satu pebalap.
Yang turun membawa nama Mandalika Racing Team Indonesia.
Sementara satu pebalap lainnya masih belum ditentukan.
Namun untuk dapat tampil satu musim penuh di Moto2 tahun depan,
Mandalika Racing Team Indonesia harus berkolaborasi dengan tim lain.
Untuk itu, perwakilan dari Mandalika Racing Team Indonesia.
Akan mengadakan pertemuan dengan Dorna akhir November ini.
Harapan sirkuit Mandalika yang tengah dibangun di Lombok, NTB.
Untuk dapat menjadi tuan rumah.
MotoGP juga masih terbuka.
Saat ini sirkuit Mandalika statusnya masuk sebagai sirkuit cadangan.
Di kalender balap MotoGP musim depan.
Akhir November ini kami ke Barcelona berlima.
Untuk bertemu Dorna dan meresmikan nama tim di sana.
Tapi saya belum bisa sebutkan nama tim resminya nanti.
Apa?
Akhir November ini kami akan share ke teman-teman wartawan.
Di sana bersama Dorna.